Ganjar Pranowo Festival kembali digelar dan kali ini menyambangi kota Palembang, Sumatera Selatan.
Sederet artis papan atas tanah air juga dihadirkan dalam Ganjar Pranowo Festival kelima di lapangan PTC Kota Palembang. Lapangan PTC Palembang, Sumatera Selatan menjadi saksi gemerlapnya Ganjar.
Serta dalam kemeriahan Ganjar Pranowo Festival kelima. Sederetan artis top tanah air dihadirkan untuk memeriahkan acara ini.
Di antaranya ada Stefan Pasaribu, The Rain, Souljah, dan Dewi Persik.
Seru banget, masyarakatnya antusias banget menyambut semuanya.
Dan aku sangat senang bisa menjadi bagian dari ini, bagian dari Palembang, bagian dari Ganjar Festival.
Keren banget. Pokoknya seru banget.
Menurut Dewan Pembina Sahabat Ganjar, Hus Hayat,
Kota Palembang dipilih sebagai lokasi festival karena Palembang memiliki harapan yang besar.
Seperti kesuksesan Kerajaan Sriwijaya.
Ya, kalau kita melihat kenapa memilih kota Palembang ini, memilih Sumatera Selatan ini.
Karena kami memiliki sebuah harapan besar, Sriwijaya adalah sebuah kerajaan yang sangat memiliki kekuasaan yang sangat luas.
Dan sukses membangun Kerajaan Sriwijaya.
Kalau kita melihat dari namanya tentunya.
Sri itu adalah cahaya, Wijaya itu adalah kemenangan.
Harapan kami nanti Bapak Ganjar Pranowo mendapatkan cahaya nur dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dan betul-betul mendapatkan kemenangan pada tahun 2024 menjadi Presiden Republik Indonesia.
Selain konser musik, Ganjar Pranowo Festival juga menyajikan sejumlah hiburan dan pentas seni lokal.
Gelaran ini juga menyediakan ratusan hadiah door prize dan sepeda motor bagi para penonton.
Di penghujung acara, Dewan Pembina Sahabat Ganjar yang juga pemilik Pondok Pesantren Alif Ba.
Mengajak para penonton mendoakan bagi para korban gempa Cianjur.